Jagain gerobak saya bentar.
Saya mau ke belakang situ.
Bentar aja ya.
Jangan mana-mana, Neng ya.
Neng beneran nih?
Nggak mau nyanyi, Neng?
Usah banyak-banyak, dikit aja tuh bait.
Soalnya abang kalau punya penumpang nggak nyanyi.
Abang suka masuk angin, Neng, beneran.
Tadi kan udah puisi.
Ih, kecil-kecil pacaran.
Eh, ntar dulu.
Ya udah selamat pacaran deh.
Lagian ntar kalau pacar Neng lihat abang,
Ntar dia minder lagi.
Udah sono pacaran.
penumpang sekarang udah pelit pelit
Tadi doang.
Ini tukang kacang.
Ada urusan apa lagi sih si Roman?
Ada-ada aja deh.
Murah, 10.000.
Boleh deh satu.
Laris manis Tanjung Kimpo.
Aduh, iya dong.
Bang ya.
iya iya makasih makasih
Mpok berapa, Mpok?
Udah jadi penglaris.
Dari tadi ya?
Ini kacang kagak laku-laku.
Soalnya bini abang lagi lahiran.
Mau punya anak satu, abang.
Selamat ya, Bang, ya.
Semoga aja proses pelahirannya selamat.
Neng baik banget.
Pacar ya, pacar.
Pacar. Tahu aja sih Abang.
Terima kasih udah diantarin, Cek.
Nggak usah, Pak.
Saya bukan ojek.
Ambil aja, anggap aja.
Ya Allah.
Adi jadi orang sukses.
Cepat dipertemukan sama jodohnya.
Bapak masuk dulu deh.
Cepat dipertemukan sama jodoh.
Emang udah ditemuin deh.
Kan jodoh gue.
Duh, kelamaan nih gue di sini.
Nanti kalau Wulandari marah.
Jagain gerobak saya bentar.
Saya mau ke belakang situ.
Bentar aja ya.
Jangan mana-mana, Neng ya.
Kok gak dateng-dateng?
Kalau sampai dia nggak datang lagi.
Gue bakalan cubit badannya.
Sampai biru semuanya.
Kalau punya pacar itu.
Didoain yang baik-baik.
Apalagi dicubitin sampai badannya biru.
itu kan kalo sampe nyadar
Tunggu sampai tukang kacangnya datang ya.
Dia lagi ke kamar mandi.
Kalau gitu selagi nunggu abangnya datang.
Ada sesuatu yang mau gue kasih.
Lihat dong.
Otak lagi jenuh.
Perut udah penuh.
Marilah kita pulang.
Akhirnya selesai juga.
Jadi gue bisa cabut nih.
Bayar dulu pulang baru.
Ambil aja bang.
Minta sama tukang cendol tuh.
Masih ada kembalian saya.
Lihat dong.
Ntar dulu.

Ada apaan sih nih? Heboh bener.
Itu Wulan dengan Roman kah?
Kenapa dia dorong-dorong kacang gerobak?
Ada sumur di ladang.
Harus patuhi tata tertib.
Tadi kita kena kantut.
Semoga dia nggak ngejar kita ya.
Kita nggak ketahuan.
Bejek lu dapet, awas lu ya.
Gue jadi bisa denger detak jantungnya Roman.
Larinya tuh anak tuh?
Kayaknya udah pergi deh, Man.
Kok lo senyum-senyum?
Karena deket sama gue ya?
Gue ngedenger detak jantung lo kenceng banget.
Karena deket sama gue ya?
Apaan sih Roman?
Gue ngedenger.
Kenapa? Karena deket.
Detak jantung lo aja lebih kenceng malah. Karena gue ya, udah kedekat sama gue ya.